Selamat siang, Kapolri Jenderal Idham Azis memimpin langsung upacara serah terima jabatan perwira tinggi kepolisian.
Dua di antaranya Kapolda Metro Jaya Irjen Polisi Nana Sujana dan Kapolda Jawa Barat Rudi Sufahriyadi.
Upacara sertijab yang digelar di ruang rapat utama Mabes Polri langsung dipimpin Kapolri Jenderal Polisi Idham Aziz.
Ada 8 Kapolda yang dimutasi, dua di antaranya Kapolda Metro Jaya Irjen Polisi Nana Sujana dan Kapolda Jawa Barat Rudi Sufaryadi.
Sementara posisi lainnya yang dirotasi adalah 3 korps ahli Kapolri, Kadif Propam, serta Aslok Kapolri.
Seperti diketahui, pergantian Kapolda Metro Jaya dan Kapolda Jawa Barat merupakan buntut dari ketidaksiplinan dalam menerapkan protokol kesehatan.
Di mana ada kerumunan jumlah massa yang besar di Bandara Soekarno-Hatta, Petamburan, dan Bogor.
Selain Kapolda Metro dan Kapolda Jawa Barat, Kapolres Jakarta Pusat dan Kapolres Bogor juga turut dimutasi.
Jadi dalam arahannya.
Bapak Kapolri telah menyampaikan beberapa hal.
Yang pertama terkait perintah kepada para Kapolda yang sudah menjabat.
Agar segera insert dan mempersiapkan personilnya untuk melaksanakan pengamanan pilkada serentak.
Para Kapolda untuk memastikan bahwasannya seluruh anggota.
Untuk menjaga netralitas Polri dalam pelaksanaan Pilkada serentak tahun 2020.